Jumlah wisatawan yang terlalu banyak dinilai banyak berdampak negatif terhadap ekosistem di kawasan tersebut.
Itu akan ada penghematan BBM subsidi gitu ya.
Tergantung dari morf atau variasi genetik yang ada di tubuhnya.
Bagaimana kualitas istirahat pemain.
Kenapa ya, ingin cepat main judi online itu?
Bismillah pertamanya adalah huruf ba.
Termasuk anggota DPRD kita yang sudah diberhentikan.
Ya, terkadang ada spot-spot, Pak, spot-spot api di lapangan.